Penyanyi rap Iwa Kusuma alias Iwa K ditangkap saat narkoba Polres Bandara Soekarno-Hatta.
Karena kedapatan membawa ganja saat berada di Terminal 1 Bandara Sabtu pagi.
Penyanyi Iwa K diketahui membawa ganja ketika diperiksa oleh petugas Avian Security Bandara.
Iwake ditangkap saat hendak melakukan penerbangan domestik.
Petugas menemukan ganja dalam lintingan rokok.
Iwa kemudian dilaporkan kepada polisi.
Pihak kepolisian kemudian melakukan interogasi awal.
Dan melakukan penyelidikan terkait pihak yang memberikan benda tersebut kepada Iwa.
Yang diindikasikan artis atau dengan inisial IK ini memasuki SCP 2 Alfa yang diketahui dari boarding pass bertujuan ke Ujung Pandang, Makassar. Nah, setelah kita lakukan pemeriksaan body search, salah satu petugas dari petugas body search mencurigai isi kantong yang
Mendapatkan sebungkus rokok. Di dalam bungkus rokok tersebut ada perbedaan dari bungkus isi rokok yang seperti biasanya.
Dilakukanlah pemeriksaan lebih, dilaporkan kepada supervisor.
Supervisor pun melakukan secara prosedur dan dilaporkan kepada chief dan juga OD-nya.
Pada saat di piketan OD itu dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Iwa K ditangkap menjelang keberangkatannya di Terminal Bandara Soekarno-Hatta.
Cengkareng, Sabtu pagi.
Berikut kronologis penangkapan penyanyi rap nasional ini.
Bagaimana kita bisa saling terdiam?
Walau tanpa kata, walau tanpa suara.
Namun kita bagai punya lagu yang sama.
Kita pernah menyanyikan kidung kehidupan.
Kita juga bertahan tertawakan kebodohan.
Selalu terasa indah.